Perbedaan pendapat antara KPK dan TNI tentang status tersangka Kepala Basarnas Henri Alfiandi dalam kasus dugaan korupsi akhirnya ditutup dengan permintaan maaf oleh pimpinan KPK.
Buntut dari polemik ini, Brigjen Asep Guntur Rahayu dikabarkan mengajukan pengunduran diri dari jabatan Direktur Penyidikan sekaligus PLT Deputi Penindakan dan Eksekusi KPK.
Berbagai reaksi pun muncul. Sejumlah pihak menilai pimpinan KPK tidak tegas dan bahkan melakukan aksi cuci tangan dengan menyalahkan anak buahnya.
Kita akan membahas ini lebih dalam. Sudah bergabung bersama kami sore hari ini mantan penyidik KPK Yudi Purnomo dan peneliti Pusat Kajian Anti Korupsi Fakultas Hukum Universitas Gadjah Mada Zainur Rohman.
Selamat malam, selamat sore maksud saya Bapak-bapak.
Selamat sore, Mbak. Selamat sore, pemirsa.
Baik, kemarin Bapak Firly Bahuri, Ketua KPK ini akhirnya sudah mengakui bahwa seluruh tanggung jawab proses hukum itu ada di pimpinan KPK.
Itu artinya berbeda dengan
Apa yang disampaikan oleh wakil ketuanya Johanis Tanak.
Tanggapannya Mas Yudi terlebih dahulu terkait pernyataan dari Pak Firli kemarin.
Ya, saya pikir itu pernyataan yang telat ya.
Karena pimpinan sebelumnya, yaitu Pak Johanis Tanak, sudah menyampaikan bahwa itu ada kekhilafan atau kesalahan dari penyelidik.
Yang artinya walaupun kemudian ada klarifikasi dari Pak Alex atau klarifikasi dari Pak Firly.
Itu tidak bisa semata merta kemudian menghapus pernyataan dari Pak Tanah.
Karena pernyataan tersebut sangat-sangat berbahaya menurut saya.
Karena ya saya dulu pernah di KPK, paham tentang OTT.
Semua proses yang ada di OTT ya diketahui oleh pimpinan KPK.
Bahkan semenjak surat perintah penyelidikan.
Ketika dikatakan ada kekhilafan, seolah-olah kan pimpinan cuci tangan dan seolah menegaskan.
Loh, ini OTT seakan-akan mereka tidak tahu gitu kan.
Sehingga kemudian terjadi beberapa blunder yang ramai di media massa.
Ingat bahwa proses OTT itu dimulai dari proses adanya surat perintah penyelidikan.
Yang ditandatangani oleh pimpinan dan disetujui oleh pimpinan.
Dari situlah dasar para penyelidik KPK bergerak untuk kemudian menangkap para pelaku tindak pidana korupsi.
Yang apa namanya bahasa kita adalah OTT atau ketangkap basah.
Yang kemudian dalam forum ekspos.
Yang ada pimpinan juga, ya, dan pimpinan yang menetapkan, ya.
Sehingga kemudian bahkan kemarin pimpinan yang kemudian menyampaikan pada publik.
Ada dua tersangka dari TNI.
Jadi menurut saya sudah clear lah.
Ingat loh bahwa ini ada dua hal yang penting.
Pertama, materialnya ya terkait tindak pidana korupsi.
Saya pikir semua pihak setuju, baik KPK maupun TNI.
Yang sekarang dipermasalahkan adalah yang kedua, yaitu terkait dengan prosedurnya.
Nah, ini yang tentu nanti akan kita bahas.
Namun sekali lagi bahwa walaupun ya Pak Firly menyatakan bahwa ini tanggung jawab pimpinan.
Tapi di internal pegawai KPK yang dilihat ya pernyataan yang pertama gitu kan.
Seolah-olah pimpinan lepas tangan.
Ini kan sangat berbahaya sebab bisa jadi ada persepsi di publik.
Pimpinan bilang penyelidik ini lepas tangan.
Bisa jadi dikatakan jangan-jangan OTT-nya liar.
Kan bisa jadi persepsi seperti itu. Baik, Mas Yudi.
Baik Mas Yudi, maaf, mohon maaf saya harus potong.
selain pak firly ternyata pak alex juga mengatakan bahwa kpk tidak bisa dikonsumsi
Tidak menerbitkan sprindik untuk anggota TNI di OTT Basarnas.
Tanggapannya singkat saja karena saya harus ke Pak Zainur.
Ya, saya pikir ini yang aneh gitu.
Ketika orang menetapkan seseorang sebagai tersangka dan kemudian diumumkan.
Harusnya ada surat perintah penyidikan dulu.
Dan ingat, sebelum surat perintah penyidikan ada namanya laporan kejadian tindak pidana korupsi.
Jadi tidak mungkin ya ada seseorang menjadi tersangka tapi dia nggak ada sprindiknya.
Ini kan justru bisa mencemarkan nama baik orang itu.
Tersebut gitu kan. Ingat loh, kita penegak hukum.
Harus ada aturannya, harus jelas gitu kan bagaimana menetapkan tersangka.
Masa nggak ada sprindik kemudian dibilang itu tersangka.
Ini kan bagaimana gitu kan? Baik, Mas.
Pak Zainur, bagaimana komentarnya?
Dari permintaan maaf Pak Johanis Tanak ini sudah
Kemudian ada dua pimpinan KPK yang lain yang melakukan klarifikasi.
Yang satu Pak Firli bilang bahwa semuanya adalah tanggung jawab pimpinan.
Dan Pak Alex mengatakan bahwa.
Kesalahan ada di pimpinan.
Dan meyakinkan bahwa tidak ada sprindik atas nama dua TNI aktif tersebut.
Ya, kalau sekarang menyatakan tidak ada sprindik,
Berarti pernyataan dalam konferensi pers yang menyatakan bahwa KPK menetapkan tersangka.
Dua orang anggota TNI aktif tersebutlah yang keliru.
Artinya diduga ada informasi bohong yang disampaikan di dalam konferensi pers.
Saya pikir ini Dewan Pengawas perlu turun untuk melakukan pemeriksaan terhadap seluruh bisnis proses.
Dalam penanganan perkara.
Di Basarnas ini.
Nah, yang kedua soal kalau memang benar tidak ada sprindiknya.
Berarti kan ini seperti penanganan perkara dulu di Bakamla.
Bahwa KPK sebenarnya hanya akan menangani sipilnya dan kemudian militernya akan diserahkan kepada Puspom TNI.
Nah, kalau menurut KUHAP ada dua alternatif.
Yang pertama itu bisa dengan pembentukan tim koneksitas.
Yaitu dari penyidik KPK dan penyidik dari POM TNI dengan koneksitas.
Begitu juga di penuntutannya.
Adapun untuk penuntutan itu ada dua kemungkinan juga.
Yang pertama adalah dituntut di depan peradilan umum, yaitu pengadilan negeri.
Yang kedua dituntut di peradilan militer untuk pelaku militernya.
Nah, saya melihat bahwa kalau KPK mengatakan tidak ada sprindik, berarti sekarang adalah dimulai dari nol ya.
Artinya KPK dan Puspom TNI perlu duduk bersama.
Usulan saya adalah bentuklah tim koneksitas.
Untuk mengungkap perkara ini secara komprehensif dan tidak terjadi disparitas.
Penanganan untuk sipilnya dan penanganan untuk militernya.
Setelah itu bawalah ke forum peradilan umum sebagaimana diatur di dalam KUHP.
Bahwa jika yang dirugikan kepentingan umum, maka peradilan umumlah sebagai tempat yang memiliki yurisdiksi.
Tetapi kalau kerugiannya ada di militer, maka diadili di pengadilan militer.
Nah, kita tahu kerugiannya ada di Basarnas.
Kerugiannya ada di bidang SAR yang kemudian masyarakat yang terkena bencana yang dirugikan.
Artinya yang dirugikan adalah kepentingan umum.
Sehingga ini seharusnya adalah proses peradilan umumlah yang harus diutamakan.
Namun saya ada komentar juga Mbak Caca.
Kalau memang KPK kemarin minta maaf, Pak Johanis Tanak, dalam konteks karena menetapkan seseorang atau dua orang anggota TNI aktif sebagai tersangka.
Menurut saya ini benar-benar satu hal yang sangat memalukan.
Bahkan kalau menurut saya, KPK kalau memang berani, ya sekalian saja berani.
Kalau tidak berani, ya jangan berani-berani.
Kenapa kalau KPK berani itu saya dukung?
Ada. Di dalam Undang-Undang KPK ya, pasal 11 itu dimungkinkan KPK itu untuk menangani penyelenggara negara.
Nah, di dalam Undang-Undang 2899 salah satu kategori penyelenggara negara itu adalah pimpinan lembaga tinggi negara.
Atau yang kedua bahkan eselon 1, baik itu sipil maupun militer.
Nah kan kita tahu kepala Basarnas ini kan adalah kepala atau pimpinan lembaga tinggi negara.
Dulu ya, kalau sekarang istilahnya adalah lembaga negara.
Artinya kalau memang KPK berani, maju saja terus, kemudian jangan takut gitu ya.
Tapi kemudian harus meminta maaf, kemudian mengoreksi tidak ada sprindik.
Nah, ini sampai sekarang saya belum bisa percaya informasi mana yang benar, yang valid.
Oleh karena itu menurut saya Dewan Pengawas KPK perlu turun untuk memeriksa apakah ada dugaan pelanggaran kode etik perilaku yang dilakukan oleh para pimpinan KPK.
Termasuk ketika menyalahkan para anggota.
Ini juga satu bentuk pelanggaran etik menurut saya ketika seorang pimpinan tidak bersikap kesatria.
Tidak kemudian mengakui kesalahannya dan melimpahkan kesalahan tersebut kepada anak buahnya, Mbak Caca.
Setidaknya ada 3 poin ya kekeliruan informasi yang di.
Berikan pada saat konferensi pers, kemudian kasus hukumnya sendiri yang tadi dinyatakan dimulai dari nol lagi.
Dan juga mengenai jangan setengah-setengah.
KPK kalau berani ya berani saja. Saya mau ke Mas Yudi terlebih dahulu mengenai kekeliruan ini.
Penting, sangat pentingkah berarti dibawa ke Dewas, Mas Yudi?
Biar nanti Dewas yang menentukan.
Penting ya bahwa bagaimana kita bisa melihat ya prosedur ya OTT yang ada di KPK.
Ternyata di ujung ya ketika udah ditetapkan tersangka, tiba-tiba pimpinan KPK.

Ingat loh, selama ini OTT masih menjadi senjata.
ini kan gak benar

Artinya sebenarnya clear, ini ada apa?
Ya, saya tidak paham mengapa minta maaf.
Kalaupun salah ya, orang-orang menganggap kalau pimpinan KPK salah.
Ya silakan saja orang-orang yang menganggap salah itu.
Ya, itu pra peradilan. Ya.
Menggugat baik itu.
Perdata gitu kan, mau petun.
Gitu kan? Atau kemudian kalau misalnya ada aturan.
Yang terkait di.
Judicial review itulah yang proses.
Yudisial, bukan proses.
Kemudian menyampaikan kepada
Publik minta maaf atas kekeliruan.
Setahun lagi ke depan, Desember.
Baik, Dewas harus turun tangan.
Jangan sampai ini menjadi.
Apa namanya, ada keliruan dan sebagainya.
Maksud saya jangan main-main lah.
Pimpinan KPK. Nah, saya setuju.
Dewas ini udahlah jangan nunggu laporan.
Proaktif saja, segera periksa itu.
Kenapa bisa terjadi itu?
Bagaimana proses diekspos, Mbak?
Di ekspos itu ada.
Semua pembicaraan direkam.
Ada transkripnya pasti dibuang.
Apakah benar ada tersangka di situ atau tidak?
Itu nanti akan dilakukan di situ. Namun
Kita kembali pengalaman.
Misalnya Mbak ya. Ingat loh, KPK dulu.
Ya, pernah juga menangani kasus.
Cek pelawat kasus.
Bakamla. Nggak ribut kok.
Kayak begini, karena apa?
Karena ada koordinasi yang baik.
Dulu juga gitu, waktu cek pelawat.
Mereka yang terlibat ya.
Karena masih aktif TNI.
Juga sama, TNI. Itu kan.
Sebuah hal yang biasa. Kok tiba-tiba sekarang
Gaduh. Ini kan akhirnya menciptakan.
Ada apa gitu kan?
Apa? Akhirnya masyarakat.
Bisa berkreasi macam-macam.
Gitu kan. Kalau ini yang pertama.
Oke lah kita maklumi. Ini enggak.
Gitu kan. Yang sebelumnya juga.
Nggak ada tuh KPK menetapkan tersangka.
Ke depan menurut saya.
Ya harus menjaga lah marwah.
Dari KPK di depan mata publik.
Gitu kan, di tengah penurunan.
Kepercayaan. Yang kedua, menjaga soliditas.
Pegawai. Ya, jangan dilempar.
Ke pegawai, pegawai yang salah. Pegawai kan.
Hanya melaksanakan tugas. Ya, dan kalau saya lihat.
Bahwa OTT kemarin ya.
Itu udah clear kok, barang buktinya ada.
Pelakunya ada, konstruksi perkaranya.
Terkait dengan barang dan jasa ada.
Jadi buat apa minta maaf?
Seperti itu, Mbak.
Dewas harus turun proaktif.
Ya Mas Yudi ya. Kemudian saya mau beralih.
Ke kasus hukumnya, ke Mas Zainur.
Mas Zainur, ini kan nasi udah menjadi bubur.
Dua TNI aktif ini sudah ditetapkan.
Sebagai tersangka oleh KPK.
Lalu bagaimana status hukumnya?
Apakah tadi mulai dari nol?
Status hukumnya teranulir otomatis.
Atau seperti apa?
Ya, ini kan informasinya dianulir oleh.
Alexander Marwata ya, salah satu.
Pimpinan KPK menyatakan bahwa ternyata KPK.
Tidak mengeluarkan sprindik. Kalau tidak
Mengeluarkan sprindik berarti.
Kalau sudah pernah dikeluarkan sprindik,
Melimpahkan perkara tersebut kepada
Puspom. Kalau memang KPK tidak mau.
Menanganinya. Nah, ketika sekarang.
Perkaranya dilimpahkan.
Kepada Puspom, harapan saya.
Begitu ya, sebagai anggota masyarakat.
Dibentuklah tim koneksitas. Jangan jalan.
Sendiri-sendiri, KPK tangani sipil.
Sendiri, Puspom TNI tangani TNI sendiri.
KPK tuntut ke depan muka sidang di.
Pengadilan Negeri Jakarta Pusat di
Pengadilan Tipikor, kemudian TNI tuntut.
Di depan pengadilan militer. Itu menurut saya.
Tidak tepat. Yang tepat adalah bentuk.
Tim koneksitas. Sekali lagi tujuannya.
Adalah untuk menghindari disparitas. Tidak fair dong kalau
Pelaku sipilnya misalnya diproses dengan.
Sangat terbuka, kemudian pelaku militernya.
Kemudian dipertanyakan oleh publik. Yang
Kedua juga sesuai KUHAP. Kalau
Kerugiannya dominan di kepentingan umum.
Maka harus di peradilan umum, yaitu di
Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Sebagaimana lokus deliktinya. Kita ada.
Beberapa perkara yang bisa menjadi.
Presiden. Terakhir, kasus korupsi.
Pengadaan slot satelit Kementerian.
Pertahanan itu dibentuk tim koneksitas antara Puspom TNI.
Dengan Kejaksaan Agung. Dituntutnya tidak.
Di peradilan militer, tetapi di
Pengadilan Negeri Jakarta Pusat, Pengadilan
Tipikor. Di dalam Undang-Undang Pengadilan
Tipikor juga ada satu norma bahwa.
Pengadilan Tipikor adalah satu-satunya.
Pengadilan yang menyidangkan perkara.
Korupsi. Itu semakin menguatkan bahwa ini.
Ke depan peradilannya harus tunduk pada
Peradilan umum meskipun ditangani oleh.
Koneksitas antara penyidik dari KPK dengan penyidik dari Puspom TNI.
Mas Zainur, kemudian saya mau ke Mas Yudi.
Mas Yudi, tim Koneksitas ini bukan pertama
Kali Mas Yudi tadi juga sudah menyebutkan.
KPK menangani kasus yang ada unsur TNI-nya.
Selama ini pengalaman Anda di KPK.
Bagaimana tim koneksitas ini bekerja?
Jadi koneksitas itu kan kalau di.
Peradilannya ya. Ya, itu yang pertama. Kemudian.
Yang kedua, selama ini kan belum ada.
Peradilan yang dilakukan oleh KPK.
Dengan TNI itu untuk koneksitas di peradilannya.
Gitu kan, entah itu yang mau di peradilan.
Umum ataupun di peradilan militer gitu.
Karena selama ini kan berjalan sendiri-sendiri.
Gitu ya. KPK sendiri masuk ke.
Tipikor, TNI juga sendiri. Tapi ya saya
Tidak mau berdebat di arah situ karena.
Tadi pidana ini kan material. Kita bicara.
Mengenai bagaimana pengusutan.
Kasusnya, siapa yang salah harus di.
Apa namanya, harus dihukum gitu kan. Jadi.
Mau di militer.
Mau koneksitas, mau di pengadilan tipikor.
Semua sama kok, pasalnya sama. Ya, makanya.
Yang harus dikawal adalah pertama.
Hukumannya jangan terjadi disparitas.
Misalnya ternyata lebih tinggi gitu kan.
Di militer daripada di peradilan umum.
Atau sebaliknya, gitu kan. Kemudian yang kedua.
Bahwa kita harus recovery asetnya harus.
Banyak ini. Kan kemarin baru yang OTT.
Miliar. Diduga penerimaannya lebih dari
Miliar, ya kan? Sekitar berapa 80 miliar lebih lah seperti itu. Jadi ini yang harus dikejar gitu. Yang
Ketiga, ya daripada kita berdebat permasalahan tadi formil, apakah koordinasi, tidak koordinasi.
Yang penting materialnya ada. Ya, ini mau diapain ini barang? Justru yang sudah jelas ini kan tersangka.
Yang memberi ya, dua orang sudah ditangani, satu orang katanya di luar negeri gitu ya. Nah, ini yang
Harus di ini, jangan sampai nanti ya, karena kata Mas Jainur, bola kan di tangan teman-teman di TNI.
Ini, gitu kan. Ini tersangka pemberinya sudah ada, hingga sekarang berarti penerimanya.
Oke lah bahwa itu dimulai dari awal. Jadi biasanya begitu ekspos ada TNI, ya ini kita.
Jangan bicara sekarang ya, bicara yang lalu, itu kemudian disampaikan kepada teman-teman.
Di TNI, POM-nya, ini perkaranya, kemudian ini barang buktinya, nanti kita akan saling join ya, join.
Nah, nanti butuh apa untuk menetapkan tersangka dari pihak yang TNI.
Aktif tersebut. Jadi saya pikir semuanya ini mudah gitu kan. Apalagi ya saya katakan ini kan korupsinya.
OTT-nya aja hampir 1 miliar, kemudian kurang lebih 80 miliar lebih. Artinya dari jumlahnya kan nggak.
Nggak begitu banyak dibandingkan yang pernah ditangani misalnya triliunan. Jadi sekarang saya.
Pikir TNI kemudian KPK duduk bersama ya, terutama yang ada di KPK nih, yang di
Internalnya yang ingin mundur.
Gitu kan. Seperti Infonya Pak Direktur. Baik, Mas Yudi.
Ya, direktur penyidikan sekaligus.
PLT Deputi Penindakan.
Artinya orang nomor satu.
Di bidang penindakan.
Artinya janganlah mundur.
Ini bisa diselesaikan. Toh.
Kita kemarin juga.
Konferensi pers juga bareng.
Tim koneksitas itu bisa dilakukan bersama-sama ya?
Nggak perlu baper gitu kan. Ayo kita selesaikan bersama-sama.
Memberantas korupsi itu. Baik, Mas Yudi.
Saya akan ke Pak Zainur.
Tadi Mas Yudi menyatakan bahwa sejauh ini.
Di KPK tim koneksitas hanya.
Pak Zainur, sebenarnya dalam undang-undang seperti apa?
Apakah tidak bisa tim koneksitas ini
Dilakukan dalam proses penyidikannya juga?
Bisa ya, kalau kita lihat KUHAP.
Dari tahap penyidikan itu bisa dibentuk.
Tim koneksitas penyidiknya.
Jadi penyidik KPK dan penyidik Puspom TNI.
Betul, KPK belum pernah.
Lakukan itu di kasus.
Bakamla dan di kasus.
Dua-duanya itu bukan koneksitas.
Yang dilakukan oleh KPK. Tetapi.
Saya sebagai anggota masyarakat.
Pertanyaan yang sampai sekarang menggantung.
Khususnya di kasus korupsi.
Pengadaan helikopter Agusta Westland.
Karena di tahun

Untuk 5 orang tersangka dari sisi TNI.
Nah, itulah saya katakan bahwa.
Kalau jalan sendiri-sendiri.
Kemungkinan terjadinya disparitas.
Sampai kepada tuntutan.
Antara pelaku sipil dan militer itu bisa terjadi.
Tapi kalau timnya koneksitas.
Duduk bersama prosesnya.
Bersama dari awal hingga akhir.
Hal yang tadi saya sebut sebagai disparitas.
Itu bisa dihindari.
Dalam kasus Agusta Westland.
Itu perkaranya juga sangat jelas kok.
Tidak berbeda dengan kasus Basarnas ini.
Saya pikir gitu ya.
Pembuktian yang dilakukan di pengadilan negeri.
Untuk menyidangkan pelaku sipilnya.
Itu membongkar bagaimana.
Ke mana-kemana saja aliran dananya gitu ya.
Tapi publik bertanya-tanya.
Lah kok yang perlaku militernya?
Sudah segitu saja.
Apakah yang lain-lain tidak diproses?
Padahal menurut persidangan peradilan umumnya.
Sangat jelas ketika untuk membuktikan.
Pemberi suapnya yaitu.
Pelaksana pekerjaan barang dan jasanya.
Pemborongnya, vendornya itu sangat jelas gitu ya.
Saya terus terang khawatir.
Kalau timnya sendiri-sendiri, KPK sendiri.
Bisa terjadi disparitas.
Bahkan bisa saja.
Pihak yang terlibat tidak semuanya kemudian diproses secara hukum.
Ya kita semua percaya kepada lembaga negara ya.
Kita percaya kepada KPK.
Kita percaya kepada Puspom TNI.
Tapi kan publik menginginkan.
Gunakan ketentuan undang-undang.
Yaitu Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana.
Yang memungkinkan pembentukan tim koneksitas, Mbak Caca.
Untuk menghindari disparitas.
Baik, tim koneksitas menurut undang-undang.
Bisa dilakukan sejak proses penyidikan.
Mas Yudi, terakhir.
Singkat saja dari pengalaman Anda.
Apa kendalanya memang tim koneksitas ini?
Tidak dibentuk dari proses penyidikan.
Karena tadi menurut Mas Zainur.
Dalam undang-undang sebenarnya.
Diakomodir, bisa dilakukan.
Dari proses penyidikan.
Berlangsung tidak hanya di peradilan saja.
Ya, saya pikir kan pertama.
Ada komunikasi ya.
Di antara para lembaga.
Lembaga penegak hukum ini ya.
Antara POM TNI dan juga.
KPK gitu ya.
Ya, saya pikir perlu ada juga.
Dari pihak misalnya.
Dari Menko Polhukam misalnya.
Atau bahkan dari Pak Presiden gitu kan.
Untuk kemudian menyampaikan kepada.
Kepada KPK maupun kepada.
Apa namanya KPK maupun kepada ini ya.
Ayo duduk bareng, ya kan?
Buat apa namanya penyidikan koneksitas.
Sehingga dari situ kita bisa melihat.
Bahwa ini ada keinginan bersama.
Sebenarnya kalau dari konferensi pers dari TNI kemarin kan sudah bagus.
Bagaimana TNI juga ingin.
Ya, bahwa kasus ini menjadi pelajaran ke depan.
Menjadi evaluasi. Kok masih ada?
Yang diduga melakukan tindak pidana korupsi.
Jadi saya pikir kalau memang.
jadi saya pikir
Antara TNI dan KPK bisa bersinergi.
Bahkan membentuk koalisi.
Saya pikir itu sebuah hal yang bagus.
Dan publik akan merespon positif.
Sehingga kegaduhan yang terjadi sekarang.
Itu bisa cepat dilupakan oleh publik.
Bahwa ini hanyalah masalah.

Seperti itu, Mbak Caca.
Runtuhkan ego sektoral.
Bangunlah koneksitas, tim koneksitas.
Mulai dari proses penyidikan.
Agar kasusnya benar-benar terang benderang.
Seperti itu ya, Mas Yudi dan juga Pak Zainur. Betul. Baik. Betul, Mbak Caca. Terima kasih mantan penyidik KPK Yudi Purnomo dan juga peneliti Pusat Kajian Anti Korupsi.
Universitas Gadjah Mada Zainur Rohman.